Kedutaan Arab Saudi mulai mengganti visa model stiker dengan visa elektronik warga Indonesia yang berkunjung ke negara mereka.
Visa dengan kode QR ini mulai digunakan Kementerian Luar Negeri Arab Saudi 1 Mei lalu di 7 negara termasuk Indonesia.
Dalam peluncuran visa baru pada Kamis, Duta Besar Arab Saudi Faisal Al-Amudi mengungkapkan.
Langkah ini dilakukan untuk otomatisasi prosedur dan meningkatkan kualitas layanan konsuler yang disediakan oleh kedua negara.
Dengan sistem baru ini, layanan konsuler kedutaan Arab Saudi di Jakarta bisa mengeluarkan visa lebih banyak dan lebih cepat.
Sebelumnya, bentuk visa kunjungan ke Arab Saudi berbentuk stiker.
Pemerintah Indonesia berharap pengubahan sistem ini membuat layanan visa.
Dan umroh bisa lebih singkat. Kita menyambut baik upaya-upaya yang dilakukan oleh Kedutaan Arab Saudi untuk mempermudah proses visa bagi bangsa Indonesia atau penduduk Indonesia yang ingin menuju atau berkunjung ke Arab Saudi, baik itu.
Penggantian stiker visa dengan visa elektronik atau e-visa sudah diterapkan di 7 negara.
Yaitu Uni Emirat Arab, Yordania, Mesir, Bangladesh, India, Filipina, dan Indonesia.
Vina Nabilah, Yudhistira, Jakarta.